Seorang pelajar di Madiun Rabu siang tewas mengenaskan akibat terlindas truk.
Kecelakaan terjadi akibat korban tidak dapat menghindari mobil yang tiba-tiba muncul saat berputar arah.
Sementara di Situbondo, dua pengendara motor terkapar setelah terlibat kecelakaan beruntun.
Jenazah Pamor Abrorudin, seorang pelajar SMA ini tergeletak di tengah jalan setelah terlindas truk di Jalan Basuki Rahmat, Kota Madiun, Rabu siang.
Korban tewas setelah motor yang dikendarai bertabrakan dengan minibus yang tiba-tiba muncul saat putar balik.
Naasnya pada saat bersamaan, melintas truk dari arah belakang dan langsung melindas tubuh korban.
Polisi saat ini tengah memburu sopir minibus yang langsung kabur usai tabrakan.
Sementara di Situbondo, dua orang pengendara motor terluka setelah terlibat kecelakaan beruntun antara mobil pick-up dan dua sepeda motor di jalur Pantura.
Kedua pengendara langsung dievakuasi.

Menurut saksi mata, kecelakaan berawal saat kedua pengendara motor melaju beriringan dengan mobil pick-up dengan kecepatan tinggi dari arah barat.
Namun saat melintas di lokasi kejadian, mobil pickup tiba-tiba berbelok dan memotong jalur.
Akibatnya kedua pengendara yang ada di belakangnya tidak sempat menghindar dan tabrakan pun tak terelakkan.